Ini pasti maksudnya Mams, si Sobri itu baik buat orang lain, tapi nggak baik buat aku, yuk.
Duh, Tut. Mama tuh yang gak pernah deh ya namanya mau jodoh-jodohin anak.
Gak pernah mau ngelarang-ngelarang anak mau pacaran sama siapa kek, sama siapa kek, terserah.
Tapi kalau sama Sobri, aduh Tut, apa yang kamu lihat dari si Sobri coba?
Mams, kita itu nggak boleh lihat dari ada apanya, tapi kita harus mencintai apa adanya.
Bu Guru Yola teh cantik pisan.
Mirip Ipana yang di harta warisan.
Entin sama cucu sih lewat sama dia.
Apalagi pas ngeliat matanya, senyumnya.
Pas salaman tadi kulitnya teh.
Bersyukur benar bisa salaman lama sama Bu Guru Yola.
Udah ada penggantinya.
Bu Guru Yola tersayang.
Eh, what? Waalaikumsalam.
Sebentar, sebentar, sebentar. Biar papi tebak nih.
Kamu pasti habis dari rumah Febri. Betul nggak, Papi?
Betul, Pi. Seperti biasa ke rumah Febri baca komik.
Kamu itu gak takut om aku marah ya?
Om Akum kalau marah nih, begini, bibirnya dijepit.
Itu dia udah marah.
Om Idoi aja sampai dipiting sama dia.
Tapi tadi pas ketemu Edward mukanya nggak begitu, kayak gini.
Enggak begitu, Pi.
Cek, barang kebutuhan pokok sekarang harganya makin mahal.
Saya mah bingung untuk ngendaliin uang belanjanya gimana.
Ya, Ce, kita mah harus banyak irit.
Bapak-bapak, perabot, pembalutnya, Bu.

Cek, pembalutnya, Cek.
Kan udah lama, udah hampir satu bulan.
Pasti udah dekat atuh, Ce.
Ih, Mang Ocat mah bikin malu kita ya, Cek.
Ih, Mang Ocad, kalau mau nawarin mah di rumah aja atuh.
Kan kita ketemunya di sini, Ce.
Eh, Mang Ocad, di rumah aja atuh.
Soalnya kan uang saya ada di rumah.
Ntar sore aja ke rumah ya Mang Ocad ya.
Itu seperti temennya.
Minggu depan aja ya, Mang Ocad.
saya lagi beli
Nggak bawa duitnya.
Oh, udah tuh kalau gitu. Saya permisi.
Hebatnya Mang Ocatnya.
Semua serba ada.

Assalamualaikum, Kang Kusoy.
Kumaha damang?
Alhamdulillah damang, Kang.
Kang Kusoy dari Cirebon.
Bukan, Akang dari Ciraos.
Sudah lama pulangnya?
Ya, kurang lebih 3 bulan yang lalu.
Bagja sms saya, katanya dia sudah pulang.
Betul, Bagja sudah pulang?
Palingan teh si Akang mah lagi di ladang.
Kang Kusoy mau diantarin sama Wawan ke ladang.
Anak zaman sekarang mah beda sama anak waktu zaman mama dulu.
Bedanya apaan, Mams?
Suka berubah-berubah, gak punya pendirian.
Hari ini ini, besok itu, nanti ini, ntar itu.
Mams juga suka gak konsisten.
Orang lain aja diberangkatin kerja ke luar negeri.
Giliran aku mau pergi ke Korea.
Sampai sekarang gak dikasih-kasih sama Mams.
Ih, kan Mama udah pernah bilang sama kamu.
Gak semua apa yang kita omongin itu harus kita kerjain.
Yang Mama omongin buat mereka itu yang terbaik buat mereka.
Yang terbaik buat mereka belum tentu terbaik buat kamu.
Ini pasti maksudnya Mams, si Sobri itu baik buat orang lain.
Tapi nggak baik buat aku yuk.
Mama tuh yang gak pernah deh ya namanya mau jodoh-jodohin anak.
Gak pernah mau ngelarang-ngelarang anak mau pacaran sama siapa.
Sama siapa kek terserah.
Tapi kalau sama Sobri, aduh Tut.
Apa yang kamu lihat dari si Sobri coba?
Mams, kita itu nggak boleh lihat dari ada apanya.
Tapi kita harus mencintai apa adanya.
Karena cinta itu buta, Mams.
Aduh, Tut, gak usah ngajarin mama soal cinta.
Kalau kamu sama si Sobri mau jadi
Jangankan buat bikin kamu maju.
Buat dirinya sendiri maju aja dia nggak bisa.
Satu saat nanti, insya Allah kalau mama ada rezeki.
Mama akan ajak kamu ke Korea.
Kita jalan-jalan tuh bukan buat kerja, buat jalan-jalan.
Kamu sayang sama mama karena kamu mau diajak ke Korea kan?
Ya insya Allah kalau ada rezekinya.
Jangan lama-lama yuk.
Berdoa makanya sama Allah.
Dede anggap aja Kang Bagja ini seperti kakak sendiri.
Ya, Kang. Makasih.
Kalau gitu Dede pulang dulu ya.
Iya, ini makasih banyak. Salam sama emak.
Ya, nanti Dede sampein.
Kamu teh gimana kabarnya?
Ayo atuh nginap di rumah.
Kapannya terakhir teh Kang Kusoy main ke rumah?
Sudah lama sekali, Wan.
Waktu saya masih pesantren.
Aduh, tolong. Buah. Buah.
Kalau rupiah banyak yang merosot, pasti banyak yang di PHK, Kang.
Kata istri saya bulan depan teh ayah 1.500 karyawan yang mau dirumahkan.
Ya, Kang. Mudah-mudahan bukan istri-istri kita ya yang di PHK.
Doain ya, supaya bukan mama yang di PHK.
Kayaknya teh Dede cantik udah mulai ngedesak.
Jujur, Kang, saya bingung, malah ragu.
Eh, kalau ragu mah jangan, sob.
Nanti teh itu bisa jadi alasan buat kamu kalau ada masalah.
Ya kamu teh bakal bilang, dulu saya belum siap, kamu udah memaksa.
Sebelum menikah, hilangkan dulu semua alasan itu yang nanti bisa membuat kamu berpisah.